Jangan memandang sebelah mata perajin tahu tempe.
Sebuah kampung produsen tempe di Jakarta Barat.
Bisa memperoleh pemasukan hingga 1 miliar rupiah dalam satu hari.
Tidak mengherankan jika pasar kedelai menjadi salah satu tempat perputaran uang terbesar di Indonesia.
Karena konsumsi tahu tempe yang tinggi.
Jakarta Barat ini memiliki 1.000 perajin yang memenuhi kebutuhan tempe wilayah Jakarta Barat, Jakarta Utara, hingga Kepulauan Seribu. Di kampung ini, hampir setiap rumah memiliki dapur tempe sederhana. Aroma kedelai yang baru direbus.
Ibu rumah tangga ini membutuhkan 120 kg kedelai setiap hari untuk memproduksi tempe.
Sehari 120.
Yo kira-kira 500-an lebih kan.
Diperlukan tak kurang dari 60 ton kedelai per hari untuk memproduksi tempe.
Bila ditotal, perputaran uang dari bisnis kedelai di kampung ini cukup besar.
Di sini rata-rata kurang lebih sekitar per pengrajin itu 50 kilo.
Jadi kurang lebih sekitar 60 ton sampai 70 ton sehari.
Kalau jadinya tempe sekitar 90 ton sehari.
Misalnya satu kilonya 10.000.
Hampir apa 100 juta, 100.
Menurut data gabungan Koperasi Perajin Tahu Tempe Indonesia,
Terdapat 150 ribu pekerja di industri kedelai tanah air.
Dengan kebutuhan kedelai mencapai 3 juta ton pada 2017.
Akan tetapi besarnya industri kedelai ini tak serta-merta memakmurkan petani kedelai tanah air.
Produksi kedelai terus mengalami penurunan setiap tahun.
Bahkan pada 2017.
Produktivitas kedelai lokal hanya 540 ribu ton.
Jauh lebih rendah dibanding produktivitas beras dan jagung yang menembus puluhan juta ton per tahun.
Kita akan mensubsidi petani dengan memberi bantuan-bantuan.
Sarana produksi. Tapi juga mohon juga ini ada kebijakan.
Terutama perbaikan tata niaganya.
Celah besar pasokan kedelai inilah yang dimanfaatkan importir kedelai untuk mengeruk keuntungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.